Ekonomi digital menjadi primadona baru masa depan pertumbuhan ekonomi di Indonesia.
Investasi yang masuk diharapkan bisa mendorong industri unicorn yang ada di Indonesia.
Berikut ini rangkumannya.
Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara mengklaim.
Ekonomi digital saat ini menyumbang jumlah yang cukup signifikan.
Bagi produk domestik bruto atau GDP Indonesia.
Ia memproyeksikan pada 2020.
Ekonomi digital berperan lebih besar bagi perekonomian negara.
Rudiantara menargetkan satu unicorn lagi muncul pada 2019.
Saat ini sudah ada empat perusahaan startup yang telah naik kelas menjadi unicorn.
Yaitu startup yang memiliki valuasi di atas 1 miliar dolar Amerika.
2020 proyeksinya ada 130 miliar dolar.
Itu ekonomi kita itu berdasar apa?
Lebih dari 11%, mungkin hampir 12% dari GDP kita adalah berdasarkan.
Ataupun dihasilkan oleh ekonomi digital.
Ini suatu lompatan yang sangat besar.
Miliar, ya mohon maaf, itu baru ekonomi digital Indonesia.
Kalau dibandingkan negara ASEAN yang kecil.
GDP-nya udah nggak usah hitung digital.
Ya, lebih besar tetap ekonomi digital di Indonesia.
Kepala Badan Koordinasi Penanaman
Agar tidak khawatir akan adanya dominasi asing pada perusahaan unicorn di Indonesia.
Ia mengatakan keikutsertaan modal domestik juga cukup besar.
Sehingga bisa mengimbangi suntikan dana asing.
Menurut Thomas, investasi di bidang ekonomi digital.
Menjadi salah satu faktor meningkatnya angka investasi internasional di Indonesia.
Ia juga meminta masyarakat tidak khawatir.
Dana yang diinvestasikan tiba-tiba keluar.
Karena para investor tersebut telah memahami resiko.
dan di mana
Yang namanya FDI atau Foreign Direct Investment ke Indonesia.
Itu kisarannya antara 9 sampai 12 miliar dolar per tahun.
Tergantung formula yang dipakai.
Perkiraan kami di BKPM.
Porsi yang masuk ke e-commerce itu kira-kira 15 sampai 20% dari angka itu.
Jadi kira-kira 2 sampai 2,5 miliar dolar per tahun.
Itu angka total yang perkiraan kami masuk ke unicorn dan startups.
Dan e-commerce company dan ekonomi digital setiap tahun saat ini.
Pemerintah saat ini memberi perhatian khusus terhadap ekonomi digital di Indonesia.
Bahkan ada perusahaan unicorn asal Indonesia yang berpotensi naik kelas menjadi decacorn.
Dengan valuasinya di atas 10 miliar dolar Amerika.
Tim Liputan CNN Indonesia.